Papi benar-benar kecewa dengan sikap dan kata-kata kamu.
Ternyata kamu di belakang papi, kamu menekan Mama Adriana.
Bahkan kamu berani menuduh yang tidak-tidak sama Mama Adriana.
Pi, emang kenyataannya tuh kayak gitu kok.
Adriana tuh emang punya rencana jahat, Pi. Dia tuh pengen kuras harta papi.
Kamu pikir papi gak dengar?
Papi dengar sendiri dari rekaman ini.
Kalau kamu yang menekan Mama Adriana dan kamu berani menuduh Mama Adriana.
Aku yakin suatu hari nanti di waktu yang tepat.
Pasti kamu bisa ketemu sama papi aku.
Di saat papi juga udah suka sama kamu.
Yaudah, kalau gitu aku harus buru-buru.
Kayaknya motor aku mogok, Megan.
Ya udah nggak apa, mendingan sekarang kita bawa ke bengkel aja ya.
Biar ini bisa cepet-cepet benerinnya. Oke?
Duh, motor gue dibawa ke bengkel yang bukan langganan gue.
Gue takut malah dimahalin ongkosnya, servisnya, mana nggak bisa ngutang lagi.
Dado, jangan kelamaan dong mikirnya, ini panas banget.
Aku anterin ya. Yuk.
Tenang aja, tenang aja. Biar aku yang benerin.
Aduh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan. Nanti malah makin rusak.
Ya, mendingan sekarang kita bawa ke bengkel aja ya.
Nah, ada bengkel, mendingan kita bawa sana aja, ada ahlinya.
Bengkelnya bagus lagi.
Iya, kalau banyak duit, tinggal bayar ahlinya aja.
Mau ngaku duitnya nggak cukup, thanksin.
Dado, kamu jangan kebanyakan bengong dong.
Mau aku aja yang bawa?
Eh, jangan, jangan, jangan.
Kalau kamu yang bawa nanti tangan mulus kamu ini jadi kakar lagi.
Biar aku aja yang dorong ya. Kamu pegang helm kamu aja nih.
Gimana sih semua, Bang?
Ini sih banyak onderdil yang harus diganti, Bos. Gimana dong?
Duh, bengkelnya bagus lagi. Pasti nggak cukup nih duit gua nih. Ngaku nggak ya? Thanksin dah.
Iya dong, diganti. Semuanya diganti yang rusak ya. Yang lecet-lecet dikit aja ganti semua pokoknya, mesti bener.
Iya sih, mendingan gitu ya. Ini kan untuk kamu pakai juga.
Iya, untuk bonceng kamu juga.
Ya. Oke.
Kamu kenapa sih?
Enggak, aku lagi mikirin aja. Kan aku ajak kamu jalan. Terus motor mogok kayak begini.
Tapi kamu tetap di sini nemenin aku, tetap menghibur dengan kemanisan kamu gini.
Ya nggak mungkin lah aku ninggalin my baby bear sendirian. Ah.
Yaudah, mendingan kamu istirahat dulu, duduk. Biar aku ambil uang KTM buat benerin si Sumo kan.
Sekaligus aku mau beliin kamu minuman dingin, pasti kamu capek banget deh ya. Oke.
Iya, habis kamu juga sweet sih kelihatannya.
Udah, duduk ya.
Sana sih ah.
Enak gak ya minjem duit sama Tristan?
Ah, tapi dia baik.
Duitnya banyak lagi. Kan dia suka traktirin anak-anak.
Cobain dulu deh.
Ya, Dok. Ada apa?
Gue lagi butuh bantuan lu banget nih. Gue udah gak tahu lagi minta tolong ke mana.
Butuh bantuan apaan, men? Ngomong aja.
Iya Tristan, jadi motor gue kan tadi mogok.
Waktu gue udah bawa ke bengkel, ternyata duit gue kurang.
Gue boleh minjem duit gak?
Butuh berapa, Dok?
Ya sejuta aja deh. Kalau ada, tapi.
Oh, yaudah. Kalau gitu sekarang lu kirimin nomor rekening lu.
Wah, makasih Tristan. Eh, tapi jujur nih ya.
Gue masih belum tahu bisa balikinnya kapan, tapi tenang.
Udahlah Woles, gak usah lo pikirin itu.
Pokoknya sekarang lo kirimin nomor rekeningnya, gue kirimin. Oke sobat?
Asik, makasih, makasih, makasih. Lo emang brother gue banget, Tristan.
Yo, sama-sama, Dok.
Lo lihat aja Haikal. Semua teman-teman lo kalau ada butuh bantuan, pasti ngubunginnya gue.
Emang gak cocok jadi ketua.
Dan gak akan lama lagi, posisi lo sebagai ketua anak jalanan bakal gua geser.
Duduk tuh. Duduk.
Sekarang kamu dengerin rekaman ini.
Ih, apaan sih lo? Pakai aku kamu, aku kamu.
Nggak jelas banget.
Waduh, ternyata gue kena jebakannya si Adriana.
Bodoh banget sih gue, bisa bisanya sampai dibales gini sama dia.
Papi benar-benar kecewa dengan sikap dan kata-kata kamu.
Ternyata kamu di belakang papi, kamu menekan Mama Adriana, bahkan kamu berani menuduh yang tidak-tidak sama Mama Adriana.
Pi, emang kenyataannya tuh kayak gitu kok.
Adriana tuh emang punya rencana jahat, Bi.
Dia tuh pengen kuras harta papi.
Kamu pikir papi gak dengar?
Papi dengar sendiri dari rekaman ini kalau kamu yang menekan Mama Adriana dan kamu berani menuduh Mama Adriana.
Pi, Papi tuh harusnya percaya sama aku, Pi.
Adriana tuh sengaja ngelakuin ini semua.
Dia sengaja ngerekam supaya aku tuh kelihatan jahat di mata papi.
Ini tuh ngejebak aku, Pi.
Sebenarnya dia tuh gak kayak gitu biasanya kalau ngomong sama aku.
Papi percaya dong sama aku.
Papi tidak mau dengar lagi alasan kamu.
Sekarang kamu pulang naik taksi.
Dan awas, kalau papi tahu kamu pulang sama si Boy.
Boy udah pulang kok, Pi.
Udah Reva pulang.
Kamu kasih obat ini sama Mama Adriana.
Udah lah, Angel, lo gak usah uring-uringan kayak gitu dong.

SMS gak dibales.
Siapa juga yang gak kesel?
Ya kita ngerti, Angel.
Lu tuh jadi gak asik.
Iya, Angel, kita tuh jadi serba salah tau gak sih sama lo.
Eh, Jel, itu bukannya Megan ya?
tuh tuh tuh yang lagi duduk tuh
Ih, gendut banget ya cowoknya.
Eh, kita samperin yuk, kita kerjain.
Enak, kamu belum makan.
Mana datang ke sini.
Lo jangan kayak orang desperate gitu dong, Megan.
Serius lo pacarnya kayak gini gembul.
Tapi jangan pernah lo ngatain pacar gue, ngerti?
Maaf ya, kita itu gak ngatain.
Tapi lo harus terima kenyataan dong.
Kalau cowok lo ya nggak gendut sih, agak besar aja.
Ya, tapi masih mendingan gue lah.
Udah pada kalian.